Suasana duka masih menyelimuti rumah keluarga Hadi.
Korban kebakaran depo Pertamina Plumpang pada Rabu sore.
Rasa duka itu kini bercampur kecewa.
Lantaran pihak keluarga merasa dijebak setelah menandatangani surat pernyataan.
Dan menerima uang 10 juta rupiah saat akan membawa pulang jenazah.
Dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati pada Selasa petang.
Kakak korban menerangkan dirinya mengetahui terdapat poin di dalam surat tersebut.
Yang berisi bahwa ahli waris atau keluarga yang menerima uang santunan sebesar 10 juta rupiah itu.
Tidak boleh menggugat maupun menuntut kepada pihak Pertamina.
Kalau yang saya ingat ya, pihak korban tidak boleh menuntut apa pun ke pihak Pertamina.
Nah, terus waktu itu pas tanda tangan, kakak itu apa?
Nerima atau gimana?
Bisa tanda tangan gitu nerima.
Apa? Ya pengen saudara pengen keluar, Kak. Ya pengen cepat-cepat.
Mak tanda tangan, ini tanda tangan, ayo biar cepet. Akhirnya.
Tangan Mama.
Menanggapi hal ini, Denny Jukaryadi, Eksekutif General Manager Pertamina Patra Niaga,
Regional Jawa Bagian Barat mengatakan akan melakukan konfirmasi.
Kepada tim yang berada di depo Pertamina Plumpang untuk mengetahui kebenaran kejadian tersebut.
Nanti saya konfirmasi.
Lagi ya, kaitan seperti itu, karena kami juga masih mendata masing-masing korban.
Baik yang ahli warisnya tentunya itu masih kita coba data.
Kemudian terkait dengan pemberian nanti saya konfirmasi dengan tim kami di Pelumpang.
Sementara itu, warga RW 09 yang menjadi korban kebakaran depo Pertamina berkumpul di balai warga pada Rabu malam.
Mereka mengaku tetap menuntut kepada Pertamina atas musibah kebakaran ini.
Baik korban jiwa maupun luka-luka.
Rencananya dalam waktu dekat korban kebakaran depo Pertamina melalui pengurus RW setempat.
Akan menyurati secara resmi pihak PT Pertamina untuk segera menindaklanjuti tuntutan para korban.
Warga juga berencana akan melakukan aksi demonstrasi ke pihak Pertamina jika tuntutan para korban tidak dipenuhi.
Kita sepakat tetap menuntut Pertamina untuk bertanggung jawab kepada korban yang terjadi di RW 9.
Kepada korban yang meninggal dunia ataupun yang luka-luka.
Dan menuntut pertanggungjawaban juga terkait hak-hak hidupnya ahli waris dan siapa pun itu yang ditinggalkan.
Mungkin seperti itu.
Warga menilai sampai saat ini belum ada pertemuan resmi antara pihak Pertamina dan para korban.
Mereka pun menolak untuk direlokasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.